Pada saat ini kami juga nanti bersama-sama dengan para federasi buruh, serikat buruh juga mencoba untuk mencari.
Memberikan masukan yang lebih konkret lagi kepada pemerintah gitu ya.
Sebelumnya sebenarnya sudah, tapi mungkin pemerintah tidak mendengar apa yang sudah kami sampaikan.
Tapi kami tidak give up, jadi kita akan terus nanti mau menyampaikan juga mungkin masukan-masukan tambahan.
Dan apa solusi yang untuk penyelesaian masalah ini.
Demikian, terima kasih. Kami persilakan rekan kami.
Terima kasih Bu Sinta. Silakan untuk Bu Eli untuk waktunya, silakan.
Baik, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga kita dalam keadaan sehat dalam perjuangan yang terus-menerus ya, karena kira.
Karena kami kira walaupun Mbak Sinta selaku Ketua Apindo, Ketua Umum Apindo dan juga saya sebagai Presiden Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia.
Yang menyuarakan ini, tapi ini adalah suara Anda juga.
Di BPJS itu sudah ada manfaat layanan tambahan yang ada masuk di program JHT.
Dananya itu sekarang ada 160 triliun loh.
Dan ada dana yang tidak bertuan 8 triliun.
Bahwa ini adalah kebaikan untuk masyarakat.
Supaya seluruh rakyat Indonesia punya rumah.
Masa saya harus kredit lagi dan nabung?
Saya punya niat menolong orang yang berkekurangan.
Tapi jangan dibebankan pemerintah kepada mereka-mereka yang tidak mampu.
Tapi kalau dikalikan dengan ratusan ribu itu.
Dengan mereka yang bayar sudah 12% sekarang.
Untuk jaminan sosial atau BPJS segala macam.
Dan buruh sekarang udah 4,5% dari gaji.
Dan saya mengatakan semua anggota kita yang ada di 24 provinsi.
Mengatakan bahwa kami akan menolak iuran itu.
Kalau setuju Ibu Mbak Sinta.
Bahwa di setiap daerah, provinsi, kota, kabupaten.
Ada konferensi pers atau pernyataan bersama.
Supaya ini tidak hanya ada di nasional saja.
Bahwa memang ini sudah mengakar ke mana-mana.
Ketua Apindo dengan Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia.
Hanya begitu yang bisa saya sampaikan sekarang.
Mungkin kalau boleh ada tambahan.
Jadi memang kami juga.
Kita sudah bertemu dengan seluruh DPP.
Dan kami juga grasping.
Jadi memang yang diharapkan oleh.
MLT perumahan yang ada.
Karena itu sudah berjalan.
Dan kurang lebih sekitar 4.000.
Harapannya ke depan bahwa.
Untuk yang pekerja swasta.
Di BPJS Ketenagakerjaan.
Itu seperti yang sekarang sudah dilaksanakan juga.
Itu yang sekarang sudah.
Ibu Sinta sebagai Ketua Apindo.
Ini memang tidak bisa dihindarkan.
Seperti yang sudah disampaikan.
Nah, cuman memang yang menjadi pertanyaan.
Ini sangat ironis sekali teman-teman sekalian.
Di Tugu Patung Kuda.

Memaksa tadi yang dibilang sama Ibu Presiden.
Tapi kita menyumbang untuk orang membangun rumah.
Nah, inilah sekarang kondisinya.
Nah, seperti apa tadi yang disampaikan.
Tapi kita harus sikapi dengan.
Dan kita menolak adanya.
Iuran itu karena sudah ada MLT tadi.
Saat ini kita melanjut ke sesi.
Saya cuma punya satu pertanyaan aja buat Ibu Eli sama Ibu Sinta.
Kemarin ada masukan bahwa.
Ini kan terkait dengan revisi PP juga ya.
komite tapera itu tidak mengakomodasi atau tidak ada wakil dari buruh maupun pengusaha yang berada di dalam komite tapera
Itu tidak mengakomodasi atau tidak ada wakil dari buruh maupun pengusaha.
Komite Tapera untuk mewakili para buruh dan pengusaha.
Nah, pertanyaannya dari buruh.
Ini ke MK nggak biar selesai sekalian gitu.
Industri, ke pengusaha atau ke
Buruh akan seperti apa sih?
Jadi makin tercekik atau gimana? Makasih. Oke.
Mbak Eli tadi kan sempat bilang bahwa.
Lewat konferensi pers ini sudah.
Akar rumputnya sudah menolak, tapi semisal.
Nanti pemerintah tetap memaksakan.
Langkah apa yang akan dilakukan? Mungkin dari
Pengusaha ini mau melobi.
Serikat buruh, apakah mau ada gerakan.
Gerakan lain yang bisa membuat.
Pemerintah mendengar keluhan ini. Terima kasih.
Pertama dari Mas Adi ya, itu tentang.
Apakah ada perwakilan kita.
Duduk di situ dengan pengusaha, memang tidak ada, Mas.
Memang itu sudah ditolak. Lalu memang.
Bagaimana mungkin pengusaha dan.
Mas Adi yang kedua, apakah ada
Kalau misalnya kan undang-undang.
Nomor 4 ya? Tahun 2016.
Kalau PP-nya kita memang akan.
Buruh juga ini menyambung ke Tempo ya.
Ada hal-hal yang step by step.
Bersama dengan Apindo dalam waktu dekat.
Selanjutnya apakah ada lobby?
Dan dari serikat buruh jelas pasti akan.
Ada aksi turun ke jalan untuk ini.
Jadi memang tidak ada ya perwakilan.
Berjalan ya itu perlu adalah.
Eh, eh,
Dulu ya, ini dampaknya tuh seperti apa sih?
Kalau kita lihat sekarang ini.
Pungutan yang telah ditanggung itu.
Jadi kalau misalnya ada penambahan lagi.
Bertambah bebannya semakin berat.
Tapi sekali lagi kami tegaskan.
Di sini yang jadi permasalahan.
Dan marilah kita bersama-sama optimalkan.
Yang sudah ada di jaminan sosial ini.
Tapi kita mesti melihat mekanismenya ini.
Apa yang sudah ada, bagaimana caranya.
Supaya kita bisa lebih mengakselerasi.
Daripada menambah lagi beban.
Untuk pemberi kerja dan pekerja.
Yang sudah saat ini juga sudah.
Langkah selanjutnya kita akan lakukan.
Judicial review kalau memang harus dibutuhkan, harus.
Tapi pada saat ini yang
Kita mau bersama-sama dan kenapa ini kita.
Bicara ke media juga sendiri. Kenapa kita
Sama karena kami merasa.
Perlu ada satu posisi bersama.
Dalam saat ini kepentingan kita semua sama gitu.
Memberikan lebih rinci lagi.
Sebaiknya dilakukan dan yang pasti tadi.
Bahwa kalau sukarela ya monggo.
Gitu kalau ini. Tapi yang jelas.
Dipaksakan. Dan inilah saya rasa.
Kita ada steps yang akan kita ambil.
Tapi yang jelas kita mau ini.
Kepentingan terkait ya untuk.
Supaya kita bisa bersama-sama.
Karena ini juga menyangkut banyak sekali.
Mau bahwa niatnya itu bisa dilaksanakan.
Kalau nanti akhirnya nggak bisa jalan.
Nah, ini kita kembali.
Lagi kepada visi awalnya.
Udah katanya menyurati Pak Jokowi ya, Bu.
Itu kelanjutannya dari surat itu gimana?
Sama mau bertanya juga ke Bu Elly.
Sinta, tadi pertanyaan soal dampak.
Dilakukan belum dijawab, mungkin bisa dijawab.
Sebenarnya mau sedikit mundur dikit ya Bu. Mau.
Dalam perumusan PP ini tuh.
Apakah kayak apa ya, diajak ngobrol kah?
Terus kalaupun misalnya nih Tapera.
Kira-kira ada nggak sih Bu sektor yang menguntungkan?
Diuntungkan dari hal ini gitu.
Kalau memang tujuannya untuk kurangi.
Backlog, apakah pengembangan swasta?
Niat baik ada niat baik pemerintah.
Agar masyarakat ini bisa punya rumah gitu ya, Bu.
Apakah Tapera ini efeknya benar bisa
Memangkas kesenjangan kepemilikan rumah di RI.
Tidak jelas bisa diambilnya kapan.
Terima kasih Mbak Dova ya.
Pekerja lagi khawatir, paling khawatir.
Satu, dari upah yang diterima.
Kenapa kita turun ke jalan untuk meminta?
Karena upah yang didapatkan sekarang ini tidak cukup.
Kenaikan upah rata-rata itu hanya di 3%.
Artinya kalau gaji di Jawa.
Tambah 3% itu hanya.
Dan untuk tanggung jawab mereka di family.
Dari pengusaha saya kira dengan beban ini.
PHK dulu beberapa karyawan ini karena kami tidak sanggup.
Apakah pernah dipikirkan pemerintah?
Itu mungkin bagi pemerintah sangat sederhana.
Dan saya khawatir sebelum ini diundangkan.
Lalu pekerja sementara mereka.
Bagaimana membiayai anak sekolah.
Boro-boro untuk mencicil rumah ini.
Dengan berkurangnya nanti tenaga kerja yang bekerja.
Otomatis kami juga berkurang anggota dong.
Karena anggota kami itu adalah orang yang masih bekerja.
Karena mereka juga membayar iuran ke organisasi.
Dan nanti iuran yang dipaksa dalam tanda kutip untuk
Tenaga kerja. Lalu untuk Mbak Dini ya.
Kalau kita mungkin pernah terlibat.
Kita pasti tidak sekeras ini.
Apa namanya itu yang mengikuti kejaksaan.
Serikat buruh masih sibuk dengan Omnibus Law.
Salut adalah ada dari DPR yang mengatakan.
Dan kalau saya tidak salah baca ya.
Mudah-mudahan Pak Airlangga juga, saya baca tadi.
Artinya kenapa ini semua dari semua stakeholder ini?
Bahwa ini tidak boleh dilaksanakan dulu.
Tapi Pak Jokowi barangkali karena beliau sudah akan.
Dia bilang, "Biasa kok itu ribut-ribut."
Bapak, kapan kami bisa menikmati?
Karena kami akan mengiuri itu sampai 58 tahun.
Bolehkah ketika kita sudah sangat jatuh miskin dengan iuran-iuran ini,
Kami bisa meminta itu sebahagian seperti itu.
Mudah-mudahan Pak Jokowi menonton ini ya.
Tadi pertanyaan dari Mbak ya.
Apakah ini akan efek dari Tapera ini tuh?
Apakah benar akan seperti itu atau?
Kalau memang langsung bisa diakses oleh mereka yang membutuhkan.
Tapi coba nanti teman-teman membaca.
Undang-undangnya dan peraturannya.
Anda itu mengiur kalau usia apa?
Lalu kapan, berapa tahun kamu mengiur?
Dan berapa tahun kemudian kamu bisa dapat rumah?
Kamu ini men, membayar juga kamu.
Dan kamu tidak, belum tentu kamu dapat rumah.
Kamu membantu orang-orang yang miskinnya sama dengan kami gitu.
Jadi nanti tulisannya jelas.
Bahwa jurnalis itu juga membantu kami lah untuk menolak ini.
Ini clear dari Serikat Buruh.
Saat ini kami tidak ingin bahwa kami dipaksa menabung.
Ambil untuk membeli beras atau menyekolahkan anak.
Jadi kalau ditanya.
Jadi pada waktu pembentukan undang-undangnya di tahun 2016.
Itu kami juga sudah diminta konsultasi ke DPR.
sebenarnya untuk menyiapkan rumah bagi kamar yang tidak ada rumah itu kan baik
Itu sebenarnya awalnya tuh dari situ.
Kemudian masuk ke ranah jadi pekerja dan lain-lain.
Ya, tapi sebenarnya awalnya itu sebenarnya dari situ undang-undangnya.
Nah, jadi sebenarnya yang kami permasalahan ini kan.
Iuran yang kemudian dibebankan kepada pekerja.
Untuk penyampaian itu ya.
Nah, semenjak itu memang kami sudah menyurati presiden.
Jadi kami jelas langsung menyurati presiden.
Memberikan pandangan kami.
Namun ya sayangnya memang sampai PP ini juga diterbitkan.
Ya, belum ada tanggapan ya mengenai.
Ya mungkin pemerintah punya sikap tersendiri.
Tapi makanya kami pikir mungkin ada.
Ada
miskom bukan miskom ya perlu klarifikasi ya
Jadi kita makanya semua tuh aturan tuh perlu ada dianalisa, namanya regulation impact assessment. Aduh.
Ada asas. Ini kenapa? Ini perlu untuk juga di pemangku kepentingan terkait ini perlu.
Dilibatkan gitu loh sebelum ini resmi keluar. Jadi harap kami sudah terus menerus mengingatkan pemerintah. Jadi harapan kami juga pemerintah.
Dan seperti tadi dikatakan juga dari DPR, mungkin harapannya juga bisa merevisi ini gitu kan dari undang-undangnya dan nantinya untuk keturunan PP-nya.
Nah, kalau pertanyaan bagaimana dengan para pengembang?
Sebenarnya pengembang itu juga punya tujuan sama, pengembang itu juga pastinya bisa membangun rumah termasuk rumah perumahan rakyat gitu ya.
Itu pengembang kami banyak yang bisa melakukan itu gitu.
Ini prinsipnya tidak ada kaitan dengan apakah pengembang itu kemudian diuntungkan, karena yang jadi permasalahan adalah iuran.
Pengembang itu juga punya pekerja. Dia juga perusahaan punya pekerja. Dia juga banyak yang padat karya gitu loh.
Jadi di sinilah saya rasa kuncinya kita harus pisahkan bahwa tentu saja kita siap, Pekema siap untuk membangun rumah masyarakat.
Dengan kalau adanya pendanaan yang mencukupi.
Tapi isunya di sini bukan itu gitu.
Isunya di sini ada pembebanan daripada iuran tambahan yang nggak perlu sebenarnya.
Karena kita sudah ada di dalam existing iuran jaminan sosial yang udah memberikan kesempatan untuk para pekerja untuk mendapatkan kredit rumah dan lain-lain.
Nah, kemudian untuk pertanyaan mengenai, oke, apakah tadi mengenai ini ya, dampak ya, jadi.
Jadi kalau kami lihat konsepnya ini juga perlu lebih jelas mengenai Tapera ini gitu kan.
Kenapa? Karena sebenarnya yang dapat manfaat itu siapa dan ada banyak pekerja pun yang tidak bisa langsung mendapatkan manfaat itu gitu.
Kalau mesti nunggu sampai tadi Bu Eli bilang sampai masa pensiun 58 tahun, itu kan dan jumlahnya juga belum tentu mencukupi.
Dan ini yang mungkin masih banyak juga tanda tanya gitu ya.
Jadi kalau pengatasi kesenjangan ya pastinya semua juga pasti setuju gitu.
Tapi apakah ini kemudian bisa mengadres permasalahan itu?
Saya rasa ini yang harus kita pertimbangkan bersama.
Jadi kami juga akan kebetulan BB Tapera juga banyak masih perlu mengklarifikasikan ya secara lebih detail gitu kan.
Kami juga menunggu ya untuk bisa mendapatkan informasi yang lebih jauh.
Tapi prinsipnya saya rasa pada saat ini yang kami akan lakukan adalah pertama, pembebanan iuran itu sebaiknya tidak dijalankan untuk swasta.
Dan kalaupun Tapera itu mau terus jalan, silakan untuk kalau mau sukarela boleh, ASN TNI Polri silakan.
Dan kami akan terus berkonsolidasi untuk memberikan.
Masukan yang lebih rinci kepada pemerintah agar supaya ada penyelesaian gitu daripada polemik yang ada saat ini.
Satu menit lagi teman-teman, ada yang tertinggal menyambung yang Ibu katakan ya.
Soal nggak apa-apa Tapera sebenarnya ada, tapi ada bahasa yang mengatakan itu biarlah sukarela.
Siapa yang mau nabung melalui itu untuk dapat rumah, ya silahkan, tapi jangan dipaksakan.
Ada sosialisasi ini ya, teman-teman.
Dan ini kesalahan pemerintah yang kesekian kalinya membuat sebuah peraturan atau undang-undang tapi minim konsultasi publik.
Saya nggak tahu apakah pemerintah mengatakan begini.
Yang penting ada dulu, nanti kalau ada masalah baru kita hadapi.
Tapi di sini kami mengambil peran pertama dengan Apindo karena anggota Apindo ini adalah bos-bosnya.
Di beberapa daerah, di perusahaan.
Kita akan membuat kertas posisi yang bersama-sama juga.